Dua anggota Brimob diduga ditusuk oleh orang tidak dikenal usai salat Isya di Masjid Falatehan, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan hari Jumat malam.
Menurut Kadiv Humas Polri Irjen Setyo Wasisto, telah terjadi penyerangan terhadap anggota BRIMOB yang tergabung dalam Satgas Ramadhania 2017.
Korban bernama AKP Dede Suhatmi dan Bribtu M. Syaiful Bahtiar.
Saat ini keduanya sudah dibawa ke Rumah Sakit Pusat Pertamina.
Pelaku sempat melarikan diri namun akhirnya berhasil dilumpuhkan oleh aparat.
Pihak kepolisian tengah melakukan olah TKP dan sudah mengantongi barang bukti berupa satu buah pisau.
Menyerang anggota Brimob yang sedang ikut sholat juga.
Satu perwira dan satu bintara luka, sekarang sedang dibawa ke Rumah Sakit Pertamina.
Kemudian karena kesigapan anggota Brimob mengejar.
Pelaku lari, kemudian melarikan diri, diberikan tembakan peringatan tidak mau, kita lumpuhkan.
Dan akhirnya pelaku meninggal dunia.
Pelaku berapa orang?
Meninggal di tempat, Pak?
Meninggal di tempat.
Pak, identitas pelaku siapa, Pak?
Dan saat ini untuk mengetahui kondisi terkini situasi di tempat kejadian perkara penikaman polisi,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Vina Simanjuntak.
Hai, selamat malam Vina. Apa yang bisa Anda laporkan dari sana?
Selamat malam, Sheryl.
Saat ini saya berada di lokasi kejadian, tepatnya di Jalan Falatehan.
Tepat di belakang saya masih terlihat polisi berjaga-jaga di areal seputar kejadian.
Seperti diketahui, seorang orang tak dikenal menusuk dan melakukan tindakan kriminal terhadap dua anggota polisi.
Yang diketahui dengan nama AKP Dede Suhatmi dan Bribtu M. Saiful Bahtiar.
Saat ini dua korban sudah dibawa ke Rumah Sakit Pertamina.
Sedangkan untuk tersangka sendiri diketahui sudah dilakukan penanganan.
Maksud kami sudah meninggal di tempat dan hingga saat ini.
Saya bersama dengan awak media yang ada di lapangan belum mengetahui banyak informasi yang bisa kami gali baik dari pihak kepolisian maupun pihak yang berwenang.
Baik, Fani Simanjuntak, terima kasih banyak atas laporan Anda langsung dari Kebayoran Baru, Jakarta.